Baru minta tolong sama yang.
Ya udah Wi, Andre, aku mau lihat Lara dulu ya. Ya. Dewi, Lila tadi kelihatan aneh ya. Jangan-jangan selama ini pikiran
Dewi itu benar. Kalau ternyata Lara itu sebenarnya Ya ampun, Re.
Clara. Dia bawa mainan banyak banget. Sekarang di mana sih, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, ini Satria sama Lila.
Loh, katanya pergi sama Satria, gimana sih?
Iya, memang tadi dia pergi sama aku.
Tapi dia pulang duluan.
Kok kamu biarin?
Tante, tante, aku benar-benar minta maaf, Tante.
Tadi aku pikir dia langsung pulang naik taksi.
Soalnya kan selama ini dia suka pulang sendiri naik taksi kan kalau pulang sekolah.
Saat Sita ngambek terus pulang sendirian.
Lo ini kenapa sih?
Dia marah, Andre.
Karena dia lihat kalau Lila ini lebih perhatian sama Lara.
Aku juga nggak tahu, Andre.
Tadi si Lara itu histeris.
Jadi aku coba nenangin Lara.
Tiba-tiba dia pergi, aku pikir dia langsung pulang.
Jadi kamu lebih memilih memperhatikan anak yang nggak tahu anak siapa daripada Sita yang selama ini kamu rawat.
Lila, kenapa kamu bisa jadi kayak begini?
Tadi aku dengar Mbak.
Bicara di telepon soal anak.
Terus kata Sita, akhir-akhir ini dia udah mulai cuek sama Sita.
Apa mungkin dia ngurusin anak lain?
Itu berarti dia punya anak.
Gimana, Sat? Alhamdulillah darahnya sama.
Berarti aku bisa.

Aku buat Lara.
Alhamdulillah darahnya cocok. Makasih.
Wi, lah aku duluan ya. Iya. Hati-hati, Sat. Lila.
kamu sedang berdua
Aja.
Om bisa tahu langsung kalau Satria itu darahnya cocok sama Lara.
Terus kamu langsung bawa Satria ke sini.
Aku nggak tahu, Andre.
Aku tadi cuma nebak-nebak aja.
Yang aku kenal deket cuma kalian berdua sama Satria.
Langsung aja aku minta tolong sama Satria.
Kalau nggak cocok baru minta tolong sama yang lainnya.
Ya udah Wi, Ndre.
Aku mau lihat Lara dulu ya.
Jangan-jangan selama ini pikiran Dewi itu benar.
Kalau ternyata Lara itu sebenarnya.
Demi Tuhan, aku tuh gak ada apa-apa.
Lara itu nggak bisa diem.
Dia tuh ngamuk-ngamuk terus dari tadi.
Terus aku ngeliat kayak gitu dia mau disuntik obat penenang, aku diem aja.
Terus kamu pikir aku nggak punya hati gitu?
Aku heran deh kamu bisa ngomong kayak gitu sama aku.
Sekarang ini kita urusin masalah yang lebih penting.
Cari Sita dan Dewi.
Ja, makasih ya kamu udah nganterin Mbak sama Sita.
Aku masuk dulu yuk.
Ah, nggak usah deh, Mbak.
Mirza pulang duluan aja.
Takut nggak enak nanti ketahuan sama orang rumah.
Apalagi mertua Mbak yang galak itu.
Oh bagus, sudah blak-blakan sekarang ya.
Udah makin berani kelihatannya ya.
Tante, nggak kayak gitu kok, Tante.
Ya udah, Ja.
Kamu pulang aja deh kalau gitu.
Mbak, tapi Mbak.
Biar Mbak aja yang urus, gak apa-apa.
Eh, dasar.
Dasar bocah.
jangan kembali lagi ya
awas kalau kembali lagi
Sita, yuk mandi dulu yuk. Yuk.
Mama Lila temenin mandi yuk.
Mama Dewi, Sita bantuin dorong kursinya.
Ya.
Iya.
Dre, emang bener ya apa kata Mirza.
Hubungan batin di antara ibu sama anak itu pasti akan selalu ada.
Biarpun cuma pertunjukan topeng monyet.
Tapi aku ngerasain ada hubungan batin antara aku sama Sita.
Sama aku? Aku marah. Hah? Sekarang aku tanya sama kamu.
Ngapain aku marah sama kamu?
Kalau istri dan anakku itu hilang.
Tapi setelah aku ketemu sama kamu,
Aku senang kok.
Ternyata di depan aku kamu itu lagi senang-senang.
Dengan laki-laki lain.
Ya ampun, Dre.
Dia kan cuma anak kecil.
Ya emang dia itu anak kecil.
Anak kecil yang bisa bikin kamu itu lupa sama aku.
Emang kamu itu nggak ada telepon?
Atau bisa SMS kan?
Tunggu, tunggu.
Emang aku salah.
Bukan karena Mirza.
Kamu tahu, Ndre?
Hari ini adalah hari pertama.
Di mana Sita nggak menolak.
Dia mau aku peluk.
Dia mau aku pangku.
Ini pertama kalinya.
Aku jadi gak bisa mikir apa-apa lagi.
Aku bahagia sekali, Ndre.
Kalau emang ada apa-apa.
Jangan kayak tadi.
Kamu marah kan sama kejadian tadi?
Mama kan terpaksa ngelakuin hal seperti tadi.
Tapi kan bukan berarti Mama gak sayang sama kamu.
Terus kenapa tadi mama nggak kejar Sita?
Sayang, tadi Mama gak kejar Sita itu.
Soalnya si Lara mau disuntik obat penenang.
Nanti kalau ada apa-apa sama dia,
Sita nggak mau kan disalahin.
Ayo dong, anak gede, anak cantik nggak boleh ngambeknya.
Lama-lama.

Mama akan lebih perhatiin Sita.
Dan cuma ada Sita di hati Mama selamanya.
Yuk dong, jangan ngambek lagi.
Mama ceritain dongeng lagi ya.